Tim nasional Indonesia memulai persiapan mereka jelang berlaga di Piala Asia U20 pada Maret mendatang di Uzbekistan.
Sebanyak 30 pemain muda dipanggil untuk menjalani latihan di lapangan ABC Senayan, Jakarta pada Jumat siang.
Namun pada pemusatan latihan itu belum seluruh pemain hadir, termasuk dua pemain andalan Shin Tae-yong, Marselino Ferdinan dan Ronaldo Kwateh.
Kedua pemain itu saat ini tengah merampungkan kontrak mereka di Eropa.
Marselino baru saja menandatangani kontrak bersama klub Belgia KMSK Deinze. Sedangkan Ronaldo dikabarkan segera bergabung dengan klub Turki.
Menanggapi ketidakhadiran Marselino dan Ronaldo, pelatih Shin Tae-yong mengaku kecewa.
Pasalnya, kepindahan Marselino dan Ronaldo membuat menu latihan dan jadwal latihan tim terganggu karena harus mengejar jadwal pertandingan yang semakin dekat.
그 부분에 대해서 나도 정확히 지금 보고받은 게 없고 우리 마르셀로나 로날도가 나갈 때.
dan juga ketika marcelino dan ronaldo pergi ke luar negara mereka tidak memberi saya pengetahuan
좋다. 우리가 24 월드컵 앞두고 있는 상황에.
사실 자기한테 좋은 쪽만 생각해서 이렇게 불쑥 나가서 지금 우리 일정이 많은 것이 꼬여.
있는데 이런 부분에 대해서 나 또한 정확히 inform을 받은 것이 없.
tapi saya juga tidak mendapatkan pengetahuan tentang hal ini

Selain itu, pelatih asal Korea Selatan itu juga merespon kritik pelatih Persija Jakarta, Thomas Doll.
Yang keberatan dengan dipanggilnya 9 pemain Persija ke pemusatan latihan Timnas U.
2020. 내가 축구를 모르면 월드컵 감독까지 할 수 있었겠냐고. 아, 그리고.
내가 인도네시아 대표팀 감독을 할 수 있겠냐.
리그 수준이 높다면 당연히 지금 프레자 자카르타 감독.
얘기하듯이 필요할 때만 소집해서 대회를 준비하면 되겠지만.
우리는 지금 많이 부족한 점이 많기 때문에 대표팀이 소집을 지금 하고.
이 부분에 있어서는 조코위 대통령부터 체육부 장관.
우리 모두 Indonesia.
팬들이 지금 5월 달에 좀 더 우리 홈에서 24 월드.
열리는 데 있어서 잘 되도록.
지금 다 염원하는 대회라고. 그런데.
자기 이익만 추구해서 그런.
얘기를 한다면 아주 우리 인도네시아.
축구 팬들이나 국민들을 위해서는 아주 안 좋은 소리만 하고 있다. 나는 이렇게 보고 있다.
Pada Piala Asia U20 mendatang, pasukan Garuda Muda.
Tergabung di grup A bersama tuan rumah Uzbekistan, Irak, dan Suriah.
Laga perdana Muhammad Ferrari dan kawan-kawan berlangsung 1 Maret mendatang dengan bertemu Irak.
Di Lokomotif Stadion di kota Tashkent.
Tim Liputan CNN Indonesia.